Seperti biasa, sebelum bekerja, Ai Kurniati menitipkan Raisa putrinya ke daycare.
Meski kerap diwarnai drama dari si kecil,
Namun Raisa akhirnya mau juga ditinggal sang ibu.
Siap bermain sambil belajar dengan temannya.
Ya, meski baru setahun dibuka,
Ai Kurniati merasa terbantu dengan adanya daycare di kantornya.
Di bilangan Gatot Subroto, Jakarta Selatan.
Tidak, justru dengan anak di sini saya merasa lebih tenang ya.
Lebih tenang dalam menjalankan pekerjaan.
Dibanding dia di rumah meskipun dilengkapi CCTV.
Mbaknya ada dua atau gimana gitu, lebih terawat.
Cuman ada hal lain yang nggak didapat di rumah.
Misalnya, kalau di rumah mungkin dia hanya belajar.
Satu orang sendirian saja di rumah.
Mungkin bisa belajar lewat TV atau apa.
Kalau di sini kan mereka bisa belajar dengan berbagai macam cara ya.
Bisa dengan teman, cara bersosialisasi dengan teman.
Atau dengan bermain sekalipun kan itu.
Itu satu tahapan belajar menuju proses pertumbuhan tumbuh kembang mereka ya.
Tak banyak perusahaan yang dilengkapi fasilitas daycare.
Seperti di kantor Kementerian Tenaga Kerja ini.
Ruangan didesain menarik dan luas untuk menampung sekitar 30 anak.
Menawarkan sederet aktivitas bermain sambil belajar yang menyenangkan.
Dan dibina oleh fasilitator yang berpengalaman.
Selain Ai, banyak ibu pekerja lain yang mempercayakan anak pada lembaga daycare.
Meski tak satu gedung, namun daycare ini berada strategis di area pemukiman yang nyaman dan mudah dijangkau.
Dengan ruang kreatif yang tematik dapat memancing anak untuk aktif dan mandiri.
Beragam fasilitas disediakan untuk mengakomodasi kebutuhan si kecil dan juga ibu.
Meski bukan pilihan ideal, namun daycare dianggap menjadi partner orang tua dalam mengasuh anak.
Jadi ketika sudah selesai dari daycare, program yang kita berikan harusnya dilaksanakan dengan baik.
Contoh kecilnya saja, kita sudah mengurangi yang namanya 3M.
Itu adalah membentak, menyuruh dan juga memerintah, maaf, membentak, memerintah dan mencubit atau melotot.
Tiga hal itu yang simple sebetulnya, tetapi sangat berimbas tidak baik untuk anak-anak.
Satu pelototan, satu cubitan, satu bentakan meruntuhkan 10 miliar sel kecerdasan mereka.
Itu sebenarnya hal kecil. Nah, ini yang perlu dikomunikasikan dengan orang tua.
Pengasuhan terbaik memang layaknya ada di tangan orang tua.
Jika daycare menjadi pilihan, pastikan tak hanya reputasi lembaga penitipannya saja yang menjadi pertimbangan.
Namun perhatikan pula intensitas hubungan antara ibu dan buah hati.
Baik sebelum dan sepulang dari daycare yang semestinya tetap terjaga dan tentunya berkualitas.
Yesi Pasha, Jakarta.